Datang juga akhirnya.
Sayang, kamu masuk dulu ya, Nak ya.
Bu Wati, kenapa sampai sekarang Bu Wati masih belum juga pergi dari sini?
Maaf, Pak.
Tapi saya belum punya uang untuk tempat tinggal.
Gimana caranya aku bisa dapat kerja?
Gimana caranya aku bisa menemukan Bening?
Bapak, ini ongkosnya ya, Pak.
Makasih, Bu.
Terima kasih ya, Pak ya.
Tahu nggak? Tadi aku ngerjain si Bening loh. Pas dia keluar dari kamar mandi, dia nggak tahu ada kulit pisang.
Terus si Bening injek tuh.
Namanya jatuh pasti sakit.
Jadi kalian yang sengaja kerjain Bening?
Eh, siapa yang ngerjain Bening?
Salah dengar kali kamu.
Eh, emang tadi aku ngomong tentang bening?
Jangan pikir aku nggak denger ya.
Ah, udahlah, terserah kamu lah.
Males ngomong sama kamu, nuduh-nuduh sembarangan.

Juga udah kelelahan. Aku nggak kelelahan kok, Bu. Aku masih kuat. Ibu percaya kalau kamu

Sayang. Bening, sayang. Udah nak, udah. Jangan sedih lagi ya sayang ya. Kita udah keliling, Bu. Tapi aku belum ketemu sama kuda.
Bening itu anak yang baik.
Pasti Bening akan ketemu sama Bunda lagi.
Ibu akan bantu ya, Nak ya, insya Allah.
Makasih, Bu.
Sayang, anak ibu.
Aku bersyukur sama ibu.
Ibu orang yang baik.
Justru ibu yang beruntung ketemu sama Bening.
Pokoknya mending gak usah khawatir.
Insya Allah Ibu akan bantu untuk cari bundanya Bening.
Kita pulang dulu Yuna ke panti.
Pasti Bening juga udah kelelahan kan?
ibu gak mau loh kalau bending sakit
eh dimulai lagi
ya gitu sih
Iya, Bu.
Bu Wati, kenapa sampai sekarang
Bu Ati masih belum juga pergi dari sini.
Pak, maaf Pak.
Tapi saya belum punya uang untuk tempat tinggal.
Buat mereka, Pak.
Gak bisa, Bu Wati, ini aja udah nunggu terlalu lama.
Tempat ini mau dibeli.
Dan akan segera dibangun menjadi hotel.
Jadi sekarang juga Ibu Wati dan seluruh
Penghuni panti harus pergi dari sini sekarang.
Waktu mereka itu terlalu kecil.
Dan saya juga belum punya tempat tinggal buat mereka.
Itu bukan urusan saya, Bu.
Ibu sudah 2 bulan yang lalu saya peringatkan.
Tapi sampai sekarang ibu belum juga pindah dari sini.
Semua ini salah saya.
Tapi anak-anak itu tidak tahu apa-apa.
Kalau Bapak memang tidak kasihan sama saya.
Bapak tolong kasihan sama anak-anak, Pak.
Sudah 10 tahun ibu dan anak-anak panti ini.
Saya biarkan tinggal di sini.
Tapi sekarang lahan ini mau saya jual.
Jadi tolong ibu bawa anak-anak pergi dari sini.
Dan jangan bikin saya kena masalah, Bu.
Sebentar aja, Pak. Sebentar saja.
Saya sudah deal sama yang.
Waris. Saya mohon, Pak. Tolong ya, Pak. Tolong, Pak. Tolong sebentar lagi, Pak. Maaf.
Kalian sekarang keluarin barang-barangnya di dalam panti.
Pak, jangan gitu, Pak.
Mas, Mas, Mas, jangan, jangan.
Jangan, saya mohon jangan, jangan, ah, jangan.
Tolong, Mas, jangan.
Aduh, aduh, aduh, astagfirullah.
Pak, tolong, Pak.
Ibu. Ibu, gak apa-apa kan?
Tolong Pak, jangan.
Kalian angkat meja kursi ini.
Kosongkan ruangan ini secepatnya.
Kursi kita mau dibawa ke mana?
Om, om, om.
Keluarin semua.
Jangan.
jangan jangan jangan jangan
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
jangan jangan jangan jangan
Aku
Aku
jangan jangan jangan jangan
Aku
Aku
jangan jangan jangan jangan